Kita ke informasi selanjutnya.
Pasca kerusuhan antara Arema Malang melawan Persib Bandung.
Tiga orang korban masih dirawat intensif di RSUD Kanjuruhan Malang.
Bahkan salah satu korban harus dilarikan ke Rumah Sakit Saiful Anwar.
Karena mengalami luka parah setelah terinjak-injak supporter lainnya.
Sementara sejumlah fasilitas di Stadion Kanjuruhan rusak parah.
Korban atas nama Yuniko ini harus dirujuk Rumah Sakit Syaiful Anwar Kota Malang.
Yuniko, warga Dawuhan Kademangan, Kabupaten Blitar.
Mengalami luka parah akibat terinjak supporter lainnya.
Saat kerusuhan antar supporter pecah dalam pertandingan Arema FC kontra Persib Bandung.
Di laga lanjutan Liga 1 di Stadion Kanjuruhan Malang.
Selain Yuniko, salah satu korban yang belum sadar yakni Noval.
Kecamatan Kauman, Kabupaten Tulungagung.
Ia harus menggunakan alat bantu pernafasan akibat banyak menghirup gas air mata.
Sementara seorang korban lainnya yang bernama Leonardo.
Sudah berada di ruang rawat inap dan diperkirakan akan segera diperbolehkan pulang.
Sesaat setelah bentrok, RSUD Kanjuruhan menerima sekitar 150 supporter yang mengalami luka.
Namun hanya 38 orang yang membutuhkan perawatan lebih lanjut. Sekitar.
Puluhan orang yang dilarikan ke sini, memang data tidak valid ya, karena kan kita utamakan untuk layanan.
Sementara itu pasca kerusuhan.
Senin sore, para pekerja mulai membenahi sejumlah fasilitas di Stadion Kanjuruhan Malang yang rusak.
Pembedahan dilakukan pada electronic board yang sempat menjadi sasaran kemarahan para supporter.
Para pekerja juga membersihkan batu-batu yang berada di

Kerusakan lain juga terlihat di pembatas pagar di pintu tribun ekonomi.
Terkait kerusuhan ini, pihak panitia penyelenggara pertandingan hingga kini belum mendapat panggilan dari Komisi Disiplin PSSI.
Namun, panitia pelaksana Arema FC telah mengirimkan kronologi lengkap kepada operator Liga dan PSSI.
Kita dari Panpel ya, dari Panpel, dari manajemen sudah melaporkan kronologis kejadian itu dan.
Kita juga sekaligus mohon maaf kejadian tersebut tidak nyaman, tidak enak.
Laga lanjutan Liga 1 yang mempertemukan Arema FC dengan Persib Bandung berakhir ricuh.
Kericuhan terjadi di menit akhir pertandingan dengan skor akhir 2-2.
Diduga kericuhan terjadi lantaran ketidakpuasan supporter Arema dengan kepemimpinan wasit.
Abdul Malik, Malang.